beneran mungkin selu engkau salah naro kali ya
Lu jangan, lu ngaku nggak? Di mana tuh koran? Koran. Ngaku nggak?
Nggak tahu apa-apa kok, serius. Orang beneran mungkin selalu engkau salah naruh kali ya. Di sini nggak ada lagi orang, cuma kita berdua, cuma kita berdua. Pasti lu.
Aksan nggak tahu apa-apa, Kong. Aduh, mungkin Kong taruh di mana, Kong?
Selebor. Di mana gitu kan? Jangan bohong, gua raup lu muka lu. Serius? Benar. Iya.
Gua nggak percaya sama lo.
Orang tua gue gak mau ketemu sama gue.
Atau itu cuma bisa-bisaannya si Belinda doang?
Gue harus cari tahu.
Gua nggak boleh bikin Belinda ngeles lagi.
Gue harus ngomong baik-baik sama dia.
Bel, sorry ya, gue minta maaf kalau kemarin-kemarin gue tuh kasar banget sama lo.
Ya, gue janji deh gue bakalan baik-baik terus sama lo.
Tapi gue juga minta tolong ya sama lo ya.
Lu tolong kasih tahu di mana orang tua gue.
Gue mau ketemu sama dia, ya.
Tapi ada syaratnya.
Lo harus bersikap baik sama gue.
Dan lo gak boleh bentak-bentak gue lagi.
Baru gue akan kenalin lo ke orang tua lo. Oke?
Tempat dan waktunya akan gue kabarin.
Aduh, harus baik sama Belinda.
Tapi ya, demi orang tua gue.
Ya udah deh. Oke, oke.

Kita makan di luar aja. Yuk, Pak. Maaf ya, Mercy.
Ibunya. Ya, Papa mau makan bareng di restoran yang biasa Papa datengin.
Gak usah mikirin Mercy, Pak. Gak usah.
Kenapa lo, Mer? Marah-marah.
Asal lo tahu ya.
Gue ngajakin bokap gue sendiri jalan tuh gak bisa.
Dia malah mentingin Lia dan ibunya.
Nyebelin banget gak sih?
Berarti Om Yos bakal ada bareng Lia.
Ini kesempatan emas.
Lo tahu restorannya nggak, Mer?
Aku gak mungkin nemuin Yos dan Lia.
Semua bisa kacau.
Aku harus menghindar.
Masih berani kamu.
Kembali ke sini.
Saya tidak akan pernah berhenti.
Untuk menghancurkan hidup kamu.
Membuat kamu menderita.
Aku mau ngasih pelajaran perempuan kotor dan tidak tahu diri.
Selama ini aku ngalah sama kamu karena kamu itu perempuan.
Tapi kalau kamu masih nyakitin
Saya nggak akan anggap kamu sebagai perempuan.
Bahkan saya nggak akan anggap kamu sebagai manusia lagi.
Mas Yos sadar nggak apa yang Mas Yos lakukan tadi?
Dia pasti bakal lebih benci sama aku, Mas.
Mesus tahu nggak akibatnya kalau dia semakin benci sama aku? Tahu nggak? Woi, Lang. Lang. Gue mau tunjukin sesuatu.
Gimana? Gimana, hah? Fotogenik gak?
Sekarang tuh gue lagi berpikir, kalau misalnya gue gagal jadi penyanyi,
Apa gue jadi cover boy aja kali ya?
Mimpi itu jangan ketinggian, stres lu ntar.
Ah, rese lu.
Lo ngajak Adrian janjian.
Lu tuh jahat banget sih.
Eh, lu nggak boleh ngerjain Adrian kayak gitu.
Lagian lu gak tahu apa-apaan kan tentang orang tuanya.
Udah deh, nggak usah ikut campur.
Kan gue udah bilang ini tuh urusan gue.
Loh, Ibu kenapa?
Iya. Enggak apa-apa kok, Ibu nggak kenapa-napa.
Yaudah, Bu, kan kita mau ketemu sama Om Yos.
Iya, Ibu inget kok.
Ya udah kalau enggak mendingan Lia berangkat duluan.
Gak apa-apa deh, Bu. Lia tungguin aja sama Ibu, ya.
Dia berangkat sama ibu aja.
Lia berangkat duluan aja. Ibu mandi dulu, nanti lama loh.
Gak enak kan kalau Pak Yos nunggu lama.
Ya udah deh, Bu. Dia duluan ya.
Mungkin dia yang terbaik buat kamu, Li.
Sorry, Mer, aku lagi males.
Nah, mumpung kamu lagi males, mendingan kita jalan-jalan aja ya.
Lagi males beneran, Mer, serius.
Gitu banget sih.
Kayaknya aku punya kabar deh tentang Lia.
Kenapa sih semua orang tuh mikirin Lia?
Gak Adrian, gak papa aku, gak kamu.
Nyebelin tau nggak?
Lo kenapa? Ada apa?
Eh, Lia, lo gak usah sok baik ya sama gue.
Lo gak usah sok baik sama gue.
Lo tuh cuma pengacau.
Pengacau dalam hidup gue, tau gak?
Lo bikin hidup gue berantakan.
Terus sekarang lo ngerasa beruntung kalau misalnya lo diperhatiin sama semua orang gitu.
Tuh.
Lo
oh ini tuh
gak ada apa
gak ada apa
Salah.
gak ada apa
Adrian itu cuma sok manis doang depan lo.
Buktinya hari ini dia jalan sama Belinda.
Kayaknya nggak mungkin deh, Mer.
Adrian sendiri kok bilang sama gue kalau dia tuh ketemu sama orang lain.
Bukan sama Belinda kok, dia nggak jalan.
Ya terserah lo deh kalau misalnya lo nggak percaya.
Dia kan baru pulang.
Jadi lagi mandi dulu.
Ya udah, kita tunggu ibu kamu dulu ya sebelum pesan.
Udah sabar aja.
Nanti juga ibu kamu datang kok.
Anjing mantap.
Ada enak taruh di sini perasaan.
Pasti dia nih, pasti dia.
Ada apa, Kong?
Lu ngaku nggak?
Di mana tukang koran?
Eh, aku kan.
Non nggak tahu apa-apa kok.
Orang beneran mungkin slow.
Di sini nggak ada lagi orang.
Cuma kita berdua.
Cuma kita berdua.
aduh mungkin kok taro dimana kok
seluar dimana gitu kan
Taruh di mana kok?
gua gak percaya sama lo
eh maksudnya dua aja
Iya, benar. Iya. Gua nggak.